Marilah gapai kemuliaan, kemuliaan bulan Ramadan.
Mari menggapai kemuliaan bulan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalatu wassalamu ala Rasulillah.
Pemirsa CNN Indonesia yang dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bulan Ramadan adalah bulan yang penuh kemuliaan.
Bulan Ramadan adalah bulan yang mengundang banyak keberkahan dalam kehidupan kita.
Setiap amal akan dilipat gandakan pahalanya.
Maka bulan Ramadan adalah bulan terbaik.
Sehingga dari amal yang kita lakukan.
Akan mengantarkan pahala yang lebih besar.
Tentu dibanding bulan-bulan yang lainnya.
Ada beberapa amalan yang bisa kita hadirkan ketika sudah masuk bulan suci Ramadan.
Yang pertama tentu berpuasa di bulan Ramadan.
Puasa di bulan Ramadan adalah kewajiban untuk kita.
Sebagaimana di dalam Al-Quran.
Alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun.
Diwajibkan atas kamu sekalian orang beriman untuk berpuasa.
Yang ibadah puasa itu akan mengantarkan dirimu menjadi orang yang bertakwa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Pastikan puasa Ramadan kita adalah puasa yang terbaik.
Puasa yang bukan hanya menahan lapar dan haus saja.
Tapi bagaimana caranya?
Puasa yang kita tunaikan adalah puasa yang berkualitas.
Mampu menahan hawa nafsu kita dari setiap keburukan yang kita lakukan.
Amalan yang kedua adalah sholat taraweh.
Bulan Ramadan adalah bulan.
Di mana kita memperbanyak kedekatan kita dengan Allah.
Salah satunya adalah sholat.
Yang wajib dijaga.
Yang sunnah ditambah.
Termasuk yang sunnah adalah sholat taraweh.
Berangkatlah ke masjid.
Kenikmatan hati kita.
Untuk dekat dengan rumahnya Allah di masjid.
Di masjid itulah kita bisa mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Apalagi jika nanti sudah masuk di 10 malam terakhir Ramadan.
Kita dianjurkan untuk beriktikaf.
Berlama-lama di masjid.
Hidup di masjid.
Dan tentu kita ingin mengejar Lailatul Qadar.
Karena malam Al-Qadar hanya ada di bulan suci Ramadan.
Dan kita bisa maksimalkan untuk kita hadirkan. Man qama Ramadhana imanan.
Barang siapa yang mendirikan sholat qiyamul lail di bulan suci Ramadan.
Dengan penuh keimanan dan dengan penuh pengharapan kepada Allah.
Maka dosa-dosanya yang terdahulu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Selanjutnya, tadarus Al-Quran.
Memperbanyak baca Al-Quran.
Sungguh merugi jika ada orang yang sudah masuk bulan Ramadan.
Tapi tidak memperbanyak interaksi dengan Al-Quran.
Karena Ramadan itu menjadi mulia.
Karena Al-Quran diturunkan ketika bulan Ramadan.
Kalau seandainya Al-Quran tak diturunkan di bulan Ramadan.
Belum tentu Ramadan menjadi bulan yang mulia.
Maka sudah seharusnya kita memperbanyak interaksi dengan Al-Quran.
Baik mencoba untuk memahaminya.
Setiap detak detik waktunya kita isi dengan kedekatan Al-Quran.
Setiap huruf yang kita baca.
Di bulan yang lain Allah berikan 10 pahala kebaikan.
Jika kita baca di bulan suci Ramadan.
Tentu ada lipatan pahala yang sedang Allah siapkan untuk kita.
Maka beruntunglah orang yang memperbanyak interaksi dengan Al-Quran.
Ketika datangnya bulan suci.

Para sahabat berkali-kali menghatamkan Al-Quran ketika bulan Ramadan.
Bahkan dikisahkan ada seseorang yang bisa menghatamkan Al-Quran.
Siangnya satu kali khatam.
Malamnya satu kali khatam.
Begitu dekatnya Al-Quran dengan dirinya.
Ketika sudah masuk bulan suci Ramadan.
Maka jika sudah disibukan dengan kedekatan kita di masjid.
Sibuk di masjid.
Aktivitas kita dengan aktivitas di masjid.
Afdolus sodakoh fi Ramadan.
Seutama-utamanya sedekah di bulan suci Ramadan.
Salah satunya memberi makan kepada orang yang berbuka puasa.
Pahalanya seperti orang yang berpuasa tanpa dikurangi sedikit.
Selanjutnya, memperbanyak berdoa.
Bulan Ramadan syahrud doa.
Maka siapa pun di antara kita yang punya hajat.
Untuk kita baca di bulan suci Ramadan.
Insya Allah kita akan mendapatkan banyak pahala kebaikan.
Dari doa yang kita lantunkan.
Kita bisa umroh ketika Ramadan.
Karena pahalanya seperti pahala ibadah haji.
Bulan Ramadan adalah bulan beramal.
Di setiap Ramadan yang kita tunaikan ini.
Untuk diisi dengan amal.
Sehingga pada akhirnya.
Kita bisa meraih kesempurnaan.
Dari bulan Ramadan.
Yang Allah hadirkan kepada kita semua.
Ramadan syahrus siyam.
Bulannya untuk sholat.
Bulannya untuk membaca Al-Quran.
Ramadan syahrud doa.
Bulannya untuk memperbanyak doa.
Dan Ramadan syahrus sodakoh.
Bulannya untuk memperbanyak sodaqoh.
Semoga bulan Ramadan tahun ini.
Kita memiliki kualitas yang lebih baik.
Dibanding Ramadan-Ramadan yang sebelumnya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.